Kita ke informasi yang lain, kita lihat terkait dengan dugaan suap pada 2000.
Untuk memenangkan tender proyek pembangkit listrik Tanjung Batu, Kalimantan Timur.
Yang juga melibatkan nama perusahaan Rolls Royce.
Direktur Utama PLN Sofyan Bashir menyatakan.
PLN sudah bekerja sama dengan Komisi Pemberantasan Korupsi untuk melakukan pengawasan.
Namun Sofyan menyatakan sejak 2014 PLN sudah memutus kontrak dengan perusahaan asing tersebut.
Kebetulan Rolls Royce ini sejak 2000 sampai 2003 dan juga ada di 2000.
Kami sudah bekerja sama dengan pihak hukum, yaitu dengan KPK.
Dan KPK telah melaksanakan pengawasan di kami.
Untuk masa. Putus kerja, putus kontrak dari 2014. Oh sudah.
Sudah putus, jadi sudah tidak ada lagi kontrak dengan mereka.
kebetulan kami masuk di tahun dua ribu lima belas
2015. Ya. Itu putus kontraknya waktu itu kenapa, Pak?
Karena memang sudah habis, sudah selesai, sudah selesai.
Jadi 2010 sampai 2014.
Baik, terima kasih.